Ketua KPU RI Arief Budiman memastikan KPU telah menjawab surat permohonan pergantian antar waktu yang diajukan PDIP.
Walau Arief mengaku surat lama dikeluarkan, namun KPU tetap menolak sebab Harun Masiku tak memenuhi syarat pergantian.
Dalam sidang DKPP Rabu, Komisioner KPU Wahyu Setiawan mengaku telah mencium dugaan ada maklar dalam permohonan pergantian antar waktu.
Dugaan ada makelar ini Wahyu sampaikan kepada Ketua KPU Arief Budiman dan Komisioner KPU Evi Novinda Ginting Manik. Ada best practices. Nah, surat yang ini sebetulnya kan kita sudah pernah jawab. Jadi bukan hal yang harus dibahas lagi detail gitu, enggak sebetulnya. Sebenarnya kan surat ini sudah kita mau.
Biasanya kalau menjawab surat itu kemudian draftnya dikirimkan kepada semua anggota untuk memberikan paraf di situ.
Artinya kalau tidak ada pendapat lain, oke, dengan draft yang atau isinya seperti ini setuju, mereka paraf, itu aja.
Saya bilang ya kita kan sudah ambil putusan, makanya dia kemudian minta udahlah kita jawab cepat aja gitu.
Kalau substansinya kan dia tidak pernah mempersoalkan. Gitu loh.
Yang dia sampaikan pada saya.
Yang penting dijawab secepatnya. Gitu.
Nah, kita ini kan dalam akhir tahun itu kan banyak sekali kegiatan.
Makanya menjawabnya kemudian agak lambat.